Ketua DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Said Abdullah menyebut bahwa pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Menteri Pertahanan sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto sebagai hal yang biasa.
Said menolak menafsirkan setiap pertemuan Joko Widodo dengan sejumlah tokoh. Berarti mana yang lebih dekat? Yang dari Jawa.
Ia berkeyakinan momen Rakernas PDI Perjuangan pada awal Juni lalu menyiratkan dukungan Joko Widodo ke capres yang diusung partai berlogo banteng Ganjar Pranowo.
Pertemuan Bapak Presiden, oke, dengan Menteri Pertahanan, kan sama saja ketika Pak Ganjar jauh-jauh dari Semarang bertemu Bapak Presiden.
Sama. Kan presiden itu selain kepala pemerintahan, kepala negara. Jadi presiden memang pusat segala-galanya.
Jadi tidak bisa kita menafsir kanan kiri.
Tafsirkan, Presiden insya Allah sebagai pribadi, sebagai kader akan berpihak kepada Ganjar Pranowo.
Karena apa? Di Rakernas Partai nyata-nyata pemimpin masa depan yang punya keberanian dan nyali adalah Ganjar Pranowo.
Lah, kurang mau ditafsir apa lagi pernyataan Bapak Jokowi?
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Senin siang menjelaskan pertemuan antara Presiden
Joko Widodo dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam makan siang bersama.
Hanyalah pertemuan antar dua tokoh negara dan sahabat.
Habibur Rahman mengaku tak mengetahui rincian pembicaraan keduanya.
Pak Prabowo dengan Gus Muhaimin tentu kalau dua sahabat tersebut berbicara.
Ya, serius sambil makan siang, tentu bicara soal-soal kebangsaan ya.
Soal bagaimana bangsa ini saat ini dan ke depan.
Baik mungkin sebagai Menteri dan Menhan.
Sebagai sahabat. Ya nggak tahu secara spesifik.
Tapi yang jelas kalau kita melihat bahwa dua beliau tersebut memang bestie lah.
Kalau istilah anak-anak zaman sekarang ya.
Jadi kalau bestie itu ada kejadian-kejadian apa saling update.
Saling menginformasi dan saling support.
Ini yang kita tangkap dari hubungan baik beliau berdua ini.